Banyak urusan, kenapa cuma dua yang di depan sini, Pak, yang ngetes, Pak? Bukan dua, Kita juga.
kita semua ini abadi musik
Lalu, ini mau berapa lama nunggu?

ini untuk keselamatan kita
Panas, gerah, dan lelah membuat orang jadi marah-marah.
Jembatan Suramadu yang biasanya normal jadi macet panjang.
Tahu kan panasnya pesisir pantai?
2 jam berjemur di bawah sengatan matahari nan aduhai membuat emosi membuncah.
Alhasil pengendara mobil yang pulang dari Madura ke Surabaya ini
Adu mulut dengan petugas Satgas COVID-19 Kota Surabaya.
Untung petugasnya santuy, padahal ia juga kepanasan selama bekerja.
Antrian panjang disebabkan ada tes antigen di Jembatan Suramadu.
Pemerintah Kota Surabaya melakukan tes demi mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Akibat di Madura terjadi peningkatan kasus COVID-19 di tiga kecamatan di Kabupaten Bangkalan.
Dan hasil rapid test antigen dari data semalam hingga pagi tadi.
Sekitar 7 orang positif COVID-19.
Selama menjalani tes pun warga tetap berkerumun, tak mengikuti imbauan yang diberikan.
Itulah akibatnya jika masih ngeyel keluyuran.
Penularan semakin menjadi-jadi dan memaksa Satgas COVID melakukan penyekatan.